Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Semoga ini bisa ngebebasin gue dari Ricky malam ini.
Ini kopi resepnya.
ini kok resepnya
Pak, mohon tidak melakukan keributan seperti ini lagi.
Karena bisa membahayakan nyawa pasien.
Semua ini gara-gara lo.
Anda yang barusan masuk.
Anda juga yang bikin keributan.
Saya datang ke sini hanya untuk kasih surat.
Gue udah bilang kan.
Gak usah ikut campur masalah rumah tangga orang lain.
Jelas-jelas Anda ikut campur.
Surat ini jelas-jelas ada hubungannya dengan saya.
Karena ini menyangkut masa lalu Andin.
Adalah mantan istri saya.
Dan di sini butuh kepastian dan saya ingin tahu.
Dan satu hal lagi.
Apa urusannya dengan Anda?
Ngapain Anda sibuk-sibuk ngurusin surat ini?
Gua gak ada urusan sama surat ini.
Sama sekali nggak ada. Ya.
Tapi gue udah nganggap Al seperti abang gue sendiri.
Saudara gue sendiri.
Dan mengenai Andin.
Dia bukan istri lo.
Lu gak usah ikut campur masalah rumah tangga orang lain.
Itu istri orang lain.
Dan mengenai surat ini.
Erlangga Permadi akan kasih ke Al.
Gue panggil security untuk usir lo pergi dari sini.
Atau yang kedua.
Atau yang ketiga, lu pergi sendiri.
ketiga pergi sendiri
ketiga pergi sendiri
ketiga pergi sendiri
Nggak perlu lewat orang macam.
Gue gak boleh tinggal diam.
Ya Bu, ada yang bisa saya bantu?
Iya, saya mau beli obat tidur.
Ada resep dokternya, Bu?
Untung gue masih simpen kopi resep tidur gue waktu itu.
tunggu sebentar ya bu
inspirasi besar jumal jumal
Ini bisa ngebebasin gue dari Ricky malam ini.
satu kuagum sih
Ini kopi resepnya.
Gue harus kabari Pak Randy.
Halo, Pak Rafael.
Sebentar lagi saya akan pergi ke rumah Ricky, Pak.
Untuk kembalikan kalung ini.
Sepertinya nanti malam Ricky ada acara, Pak.

Dan kembalikan kalungnya sebelum jam 5 sore.
Baik kalau gitu.
Tolong Bapak usahakan cari tahu ya, Pak.
Ricky ada acara apa.
Dan dengan siapa.
Saya curiganya ya, Pak.
Ini ada hubungannya dengan Elsa.
Tapi nanti saya cari informasi lagi deh, Pak.
Terima kasih, Pak Randy.
Sama, Pak.
Benar-benar aneh. Kenapa si Angga?
Memang ada yang mereka sembunyikan.
Rumah Ricky jadi lebih rapi nih.
Semoga aja dengan ini.
Gue bisa dapetin petunjuk.
Bakal menjadi malam yang spesial buat gue dan Elsa.
Itu pasti si Rafael.
Udah, masuk yuk. Yuk.
Keren banget ya bro, rumah lo.
Emang gak salah lo pilih arsitek.
Ya gitulah.
Jadi rumah gue ini didesain untuk kenyamanan gue.
Sama tamu-tamu gue.
Lo jujur deh sama gue.
Kalung inisial E itu.
Ini sekarang lo pulang. Ya, gue mau siap-siap ada acara.
Yaelah, bro.
Lo tega banget sih sama gue.
Perjalanan dari kampus ke rumah lo ini.
Itu jauh banget, bro.
Aduh, kayaknya nih badan gue.
Sekarang lagi pegel-pegel banget nih.
Gue harus istirahat dulu nih di sini.
Sekalian gue nikmatin rumah baru lo.
Di coffee shop depan, ada kok.
Gue harus bisa lama-lama nih di sini.
Dia ada janjian sama siapa?
Teh ada kan?
Yaudah kalau lo gak mau buatin gue.
Gue buat sendiri aja.
Dapur sebelah mana ya?
Pasti sebelah sana.
Ganggu banget sih ini anak.
Gimana ya caranya supaya dia pergi?
Sebelum Elsa sampai di sini.
Bisa hancur semua rencana gue.
Aku mau pesen telur dadarnya dong.
Eh, telur mata sapi deh.
Mama mau ke mana?
Oma mau ke rumah sakit.
Aku ikut dong, Oma.
Udah sore, sayang.
Besok aja ya.
Lagi pula kan besok Rena libur.
Jadi kita bisa ke rumah sakit jenguk papa pagi-pagi.
Yaudah, Mirna titip Rena ya.
Udah sana main lagi sama Ancus.
Aku gak bisa ajak Reina.
Karena sebelum ke rumah sakit, aku mau ke lembaga heksagonal dulu.
Aku mau coba tanya.
Apa bisa minta salinan surat yang kemarin?
Suratnya masih disegel.
Itu artinya Nino belum baca.
Kok balik lagi kenapa?
Ya tadi gue udah mau balik cuman.
Karcis parkir ketinggalan.
Jatuh di sekitar sini, di situ tadi.
Yaudah kalau gitu, Din.
Dan ya, Om, mari.
Itu Al kenapa?
Seger banget nih minum teh.
Pas banget tuh.
Ada serial Korea yang lagi gue tonton di situ.
Gue cari dulu ya.
Nah, ini dia nih.
Ini keren banget loh bro filmnya.
Lo tuh harus nonton, tau nggak?
Ini si Rafael kayaknya sengaja banget gak mau pergi dari sini.
Kenapa sih dia?
Masa gue harus batalin janji gue sama Elsa sih?

Pasti senang.
Gue harus cari cara buat nyingkirin si Rafael dari sini.
Gini.
Banget.
Lo masih pengen di sini kan?
Soalnya gue buru-buru banget nih, ada acara.
Gue tinggal ya. Acara.
Lo di luar apa di rumah?

Tunggu nih, lagi seru banget, bro.
eh tunggu tunggu

Lo acaranya sama cewek? Lo itu kepo banget sih.
Mendingan gini deh, lo cari cewek atau cari kegiatan apa gitu.
Ricky mau ke mana ya?
Apa dia janjian sama Elsa di luar?
Yaudah gue cabut ya.
Yaudah, gue ikutan pulang.
Ricky beneran mau pergi loh.
Gue harus ikutin dia.
Kalau gue di sini terus.
Gue gak akan dapet info apa-apa.